Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Business. Indonesia Asian Games Organizing Committee atau INASGOC menerima 22 sponsor tambahan.
Sponsor tersebut terdiri dari pihak swasta dan BUMN.
Penandatanganan dilakukan di kantor Wakil Presiden oleh Ketua Penyelenggara INESGOC Erick Thohir dengan perwakilan 22 pihak sponsor.
Wakil Presiden Jusuf Kalla selaku Ketua Dewan Pengarah Panitia Pelaksana Asian Games 2018 mengaku terbantu dengan adanya tambahan 22 sponsor tersebut.
Kasih atas hal tersebut. Memang awalnya 8 kita tekankan menjadi 5, kemudian ditambah dengan sponsor menjadi 6 lebih ya. Dan itu berarti kita lebih menekan biaya efisiensi biaya itu kita tekan sesuai dengan prinsip.